Wanita yang kerap disapa dengan Dita ini tidak akan melewatkan momen liburan tanpa menghabiskan waktu bersama suami dan anaknya.
Nanti kita ngobrolin lebih lanjut lah Chen ya.
Yang pertama, kalau sudah terjadi ledakan kasus yang harus disiapkan adalah fasilitas pelayanan kesehatan.
Baik, ini kan kubu 01 dan kubu 03 menghormati semua keputusan.